Siapa sangka, kampung dengan rumah-rumah berwarna pink ini sebelumnya dikenal sebagai salah satu zona hitam Kota Tangerang.
Beragam tindak kejahatan dulu marak terjadi di daerah ini.
Namun warga setempat berupaya menghapus citra tersebut.
Sejak November 2020, masyarakat di 4 RT RW 09 Kelurahan Tanah Tinggi Tangerang secara gotong royong menyulap permukiman mereka menjadi Kampung Pink.
Lebih dari 400 rumah yang menempati wilayah 12,5 hektar ini dicat dengan warna pink dan juga putih.
Dari tadinya warnanya acak-acakan, tidak, ya kalau dipandang mata kan amburadul lah warnanya.
Kalau sekarang kalian kelihatan warnanya juga kan ya cenderung warna pink.
Identik dengan warna yang ke lemah lembut.
Permukiman yang memiliki kepadatan 5.318 jiwa per kilometer persegi ini juga dihiasi berbagai mural.
Lukisan tersebut dibuat seniman dari berbagai daerah tanpa dibayar.
Mural dengan berbagai tema positif ini menjadi media edukasi bagi mereka yang melihatnya.
Sementara itu penggagas Kampung Pink, Ibnu Jandi mengatakan mulai terjadi perubahan positif pada perilaku masyarakat setempat sejak mereka membenahi permukimannya.
Berubah total semuanya.
Narkobanya udah nggak ada, premannya udah nggak ada, judinya udah nggak ada, berkelahinya udah nggak ada.
Itu sangat amat luar biasa.
Termasuk perubahan semua di RW 09 dan sambutannya luar biasa.
Selain membawa perubahan perilaku masyarakat,
Warga juga berharap Kampung Pink ini bisa menjadi salah satu destinasi wisata Tangerang sehingga dapat meningkatkan kesejahteraan masyarakat.
Arya Dita Utama, Maranatha Tampu Bolon, Tangerang.